Kekayaan ikan tuna yang dimiliki Laut Indonesia ini ternyata menjadi daya tarik yang sulit digunakan.
Ataupun diabaikan oleh nelayan asing ilegal.
Kapal nelayan asing menerobos perbatasan laut Indonesia tanpa izin.
Demi mencuri ikan tuna sirip kuning.
Nelayan asing ini mengaku nekat mencuri ikan di laut Indonesia sejak tahun 1990.
Meski tertangkap, sebagian tidak jera dan terus mengulangi perbuatannya.
Ya, dan tindakan tegas pemerintah Indonesia memang membuat kapal asing
Kini harus berpikir dua kali untuk menerobos perbatasan.
Akan tetapi, pelanggaran modus baru pun dilakukan.
Nelayan asing menumpang kapal ikan Indonesia sambil mengantongi KTP palsu.
Sedikitnya 151 kapal ikan ilegal telah ditenggelamkan.
Sejak Oktober 2014 hingga 2016.
Oleh pemerintah Indonesia melalui
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Sebagian besar merupakan kapal ikan berbendera dan ber-ABK asing.
Yang melanggar wilayah tangkap dengan menerobos perbatasan Indonesia.
Ratusan nelayan asing ini nekat masuk perairan Indonesia dengan kapal jenis pambut.
Demi mendapatkan harta laut Indonesia, tuna sirip kuning.
Di perbatasan wilayah timur.
Pangkalan Pengawas Sumber Daya Kelautan dan Perikanan Bitung.
Sulawesi Utara paling banyak mengamankan kapal ikan dari Filipina.
saat ini kapal ikan berbendera dan perikanan di indonesia menerobos perbatasan indonesia
Sedikitnya 30 unit kapal masih disita di pangkalan PSDKP Bitung.
Menunggu keputusan pengadilan untuk ditenggelamkan.
Sumber daya ikan kita yang sangat melimpah.
Ini akhirnya sangat menggoda dan mendorong negara-negara tetangga.
Terutama kalau yang di Laut Sulawesi ini negara Filipina, nelayan-nelayan Filipina.
Untuk tetap melakukan sebuah kegiatan ilegal.
Karena kita ketahui bersama.
Sumber daya ikan di negara-negara mereka tuh sebetulnya sudah habis.
Selain menahan kapal ikan ilegal,
PSDKP juga masih menampung sedikitnya 53 anak buah kapal berkewarganegaraan Filipina.
Sebagian di antaranya bahkan telah berulang kali ditangkap saat sedang mencuri ikan di laut Indonesia.
Kalau di Filipina ada tuna.
Kalau di Indonesia.
Mesti hebat-hebat DP tuna di Indonesia.
Waktu dapat tangkap, torang pi.
Ikan 20 lebih ekor tuna.
Berapa itu tadi?
Sekitar 30 up.
3 tahun sejak tindakan tegas diberlakukan oleh pemerintah Indonesia.
Kapal asing pencari tuna yang menerobos perbatasan di utara Sulawesi dan perairan Pasifik telah berangsur surut.
Patroli di sekitar laut perbatasan tetap rutin dilakukan.
Kapal patroli Hiu Macan Tutul 1 salah satunya.
Dan saya menumpang kapal ini untuk melihat langsung pelanggaran yang dilakukan kapal-kapal ikan.
Kami bertolak dari dermaga PSDKP Bitung.
Rute kami menuju Laut Maluku.
Dan Samudra Pasifik.
Setiap kapal yang terdeteksi radar dikejar.
Lalu diperiksa dokumen perizinan.
Termasuk awak kapalnya.
Sedikitnya 18 kapal ikan tertangkap radar selama patroli dan diperiksa petugas.
Walaupun dia bukan kapal berbendera asing.
Walaupun dia kapal lokal atau kapal ikan Indonesia.
Wajib diperiksa supaya tertib bawa.
Mereka tidak melakukan tindak pidana perikanan.
Banyak modus ya, modus dalam melakukan tindak pidana perikanan.
Termasuk yang Pak Yogi sampaikan tadi.
Adanya penyisipan atau penyusupan ABK asing di kapal-kapal ikan Indonesia.
Di hari kelima patroli,
Kapal pengawas perikanan Hiu Macan Tutul 01 masih berlayar di sekitar Samudra Pasifik.
Lepas dini hari, petugas mencurigai sebuah kapal dengan nama lambung Santosa 12.
Kapal berbendera Indonesia ini adalah jenis kapal lampu.
Yang sedang berlayar di sekitar rumpon miliknya.
Setelah diperiksa, ternyata kapal ini berada di area tangkap.
Yang tidak sesuai dengan perizinan mencari ikan.
Dari sinilah kecurigaan petugas bertambah.
Saat terdengar sesekali dialek asing dari beberapa ABK.
Benar saja, dari 5 awak kapal,
Dua di antaranya terindikasi sebagai ABK asing asal Filipina.
Petugas patroli semakin yakin kedua ABK ini adalah warga negara Filipina.
Karena tidak bisa mencocokkan tanggal lahirnya dengan yang tertulis di KTP.
Termasuk mereka juga gagal saat diuji menulis angka 1 sampai 10 pada sebuah kertas.
Jadi kalau menulis angka 8, kalau Indonesia itu begini dia.
Dari bawah ke atas.
Kalau mereka dari sini.
Dari Philip. Oke.
Jadi uji bagaimana mengetahui bahwa orang ini berasal dari negara mana, Indonesia atau Filipina.
Ini adalah dengan cara mereka dites tulis angka seperti ini, Pak.
Ya. Jadi ditulis angka 1 sampai
Salah satunya ini.
Salah satunya angka 8.
Jadi ketika mereka menulis angka 8 dari atas ke bawah.
Itu ada indikasi mereka berasal dari.
Kita orang Indonesia hampir tidak ada yang dari atas ke bawah. Oke.
Keduanya kini tidak lagi punya alasan mengelak.
Pengakuan pun keluar langsung dari mulut mereka.
Yang bermasalahnya Pak, soalnya saya dari kecil kan di Filipina.
Tapi begitu saya sudah berumah tangga.
Saya langsung ke Indonesia, tidak bawa apa-apa.
Temuan pelanggaran perikanan dengan pemalsuan dokumen seperti ini.
Menjadi bukti baru bahwa kejahatan di laut Indonesia masih terjadi, bahkan berkembang.
Tidak hanya kapal asing, kini ABK asing juga menjadi bagian dari ancaman keberadaan tuna di seluruh perbatasan Indonesia.
Yogi Tujuliarto, Samudra Pasifik.